Sesampai di rumah, kamu campurkan minyak wangi ini dengan air untuk diminum.
Itu adalah untuk tolak bala dari segala pengaruh buruk yang akan menyerang kamu.
Jadi, berapa saya harus bayar, Mas?
Jangan begitu, Nita.
Gak usah, gak usah.
Apa pun akan aku lakukan untuk menolong kamu.
Keris Kalangkobar milik Pak Pandu itu asli loh, Man.
Dari kerajaan zaman dulu.
Lah, yang saya tahu Pin, kalau keris Kalangkobar yang asli bisa dimintai tolong.
Emang benar itu.
Dari wangsit yang diterima, Pak Pandulah yang berhak menerima warisan dari leluhurnya.
Kamu mau minta apa saja sama Pak Pandu pasti bisa.
Soalnya dia itu keturunan darah biru dari si pemilik keris Kalangkobar itu.
Kalau aku pengen bisa menang judi, bisa nggak, Pin?
Ya, coba aja bilang sama Pak Pandu dulu.
Cuma memang ada syaratnya.
Tergantung jenis permintaannya.
Kalau kita minta tolong sama Pak Pandu itu, kira-kira kita ngasih berapa ya, Pin?
Kalau aku lihat.
Menurut keris Kalangkobar.
Kamu kena penyakit.
Penyakit apa itu, Mas?
Adalah penyakit yang disebabkan.
Supaya sengkolo yang ada dalam tubuhmu.
Sesampai di rumah, kamu campurkan minyak wangi ini dengan air untuk diminum.
Itu adalah untuk tolak bala dari segala pengaruh buruk yang akan menyerang kamu.
Jadi, berapa saya harus bayar, Mas?
Pun akan.
gak usah gak usah
apapun akan aku lakukan
Untuk menolong kamu.
Terima kasih, Mas.
Kalau begitu saya permisi.
Kamu datang juga ke sini nih.
Aku tidak akan menyia-nyiakan kesempatan ini.
Kamu harus membayar mahal untuk semua ini.
Tunjukkan kepada kami mana hak dan mana yang batil.
Agar kami terhindar dari azab.
agar kami terhindar dari azal
Ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Kamu tidak mengganggu aku?
Suara ngaji kamu tuh bikin telingaku jadi panas mendengarnya.
Sekarang kalau kamu mau ngaji, pergi dari sini.
Pergi aja ke masjid.
Bukan di sini, di rumah ini.
Saya kan ngajinya sudah pelan-pelan.
Dikasih tau malah ngelawan kamu ya.
Aku ini lagi nolong orang di kamar sebelah.
Aku perlu konsentrasi tinggi untuk bisa memanggil kodamnya.
Kita kobar.
Bapak, saya mohon Bapak istighfar, sadar, Pak, sadar.
Keris Karangkobar itu cuma buatan manusia.
Dia nggak bisa memberi pertolongan pada kita, Pak.
Udah, gak perlu banyak ceramah.
Itu semua gak ada gunanya buatku.
Ampunin hamba dan suami hamba, ya Allah.
Sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui.
Apa yang kami tidak ketahui, ya Allah.
Saya ini takut ada yang berbuat jahat sama warung saya, Bu.
Jadi saya mau minta tolong sama Pak Pandu.
Supaya warung saya ini bisa ramai lagi, Bu.
Kalau memang Bu Titu lagi ada masalah.
Lebih baik Bu Titi itu perbanyak zikir.
Dan berdoa kepada Allah.
Bu Pandu ini kok merendah begitu sih?
Saya ini mau minta tolong sama Pak Pandu.
Karena Pak Pandu itu kan orang pintar.
Orang yang mengerti, yang tahu masalah-masalah gaib.
Soal goib itu hanya Allah yang Maha Mengetahui.
Bukan Pak Pandu.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ada apa, Pak?
Loh, saya tadi kan sudah bilang sama Bapak.
Kalau saya pergi arisan dengan warga RT.
Iya, tapi kenapa sudah sore begini kamu baru pulangnya?
Karena setelah arisan.
Saya langsung besuk Bu Risma dengan ibu-ibu yang lainnya.
Karena kan Bu Risma itu habis ngelahirin.
Orang lain kamu urusin, suami sendiri nggak kamu urus.
Atau kamu memang sudah tidak lagi memasak?
Atau ngurus bapak.
Sampai jumpa.